Sejumlah peneliti kimia pertanian IPB Bogor menciptakan inovasi teknologi pertanian garam dengan teknik produksi cepat tanpa tenaga surya.
Selain menghasilkan garam berkualitas baik, metode ini juga mampu menopang kuantitas panen garam tanpa hambatan cuaca.
Impor garam akibat krisis panen membuat sejumlah peneliti pertanian kimia IPB Bogor, Jawa Barat menciptakan terobosan modern produksi garam cepat dengan sebutan teknologi Multistage Precipitation.
Yakni sebuah metode pengkristalan garam dengan atau tanpa bantuan sinar matahari, sehingga mampu mengatasi krisis panen garam akibat cuaca.
Teknologi ini akan menghasilkan garam berkualitas tanpa mengurangi kuantitas produk.
Untuk racikan garam berkualitas, kandungan air, sulfat, magnesium hingga kalsium harus ditakar dalam batasan khusus.
Prinsipnya, metode ini mempercepat penurunan endapan pengotor anion dan kation sehingga purifikasi NaCl atau
Pemurnian kadar garam mencapai kualitas 99%.
Sementara, standar panen garam biasa terbatas pada kadar 90% saja.
Selain menghasilkan konsentrat NaCl berkualitas SNI, pemurnian garam ini juga dapat diuapkan kapan saja dengan pembuatan salt house atau lumbung.
Sehingga proses pengkristalan garam tidak harus bergantung pada faktor cuaca.
Ya, tapi untuk kuantitas.
Memang butuh ada infrastruktur lainnya untuk mempercepat proses kristalisasi, misalnya dengan evaporasi atau salt house untuk proses kristalisasi.
Krisis garam di Indonesia antara lain diduga disebabkan oleh cuaca buruk sehingga gagal panen serta menghasilkan kualitas garam di bawah standar nasional.
Muhammad Juanda, Bogor.